Nggak cocok itu tau.
Emangnya tadi Macan gak ketemu sama Boy di depan ya?
Ah, emangnya Boy nungguin mama di depan?
Kasian banget sih boy.
Bisa kepanasan sih boy di depan.
Ya, yuk coba aku telepon dulu kali ya.
Bisa jadi, Lex. Lo inget waktu kita di Warrior.
Willy itu deket banget sama Boy, Haikal, dan Ian.
Ini gue rasa cuma trik dia.
Gue rasa itu bisa jadi, Lex.
Cara dia deket banget sama Boy, bisa aja nih settingan Boy.
Supaya dia jadi mata-mata di Black Cobra.
Kalau sampai dia begitu lagi.
Gue gak akan maafin dia.
Gue sendiri yang akan habis.
Kenapa Tristan makin lama makin susah dihubungin ya?
bisa buat boris
Dia musuhan.
Orang yang baik ya.
Ngapain gue dan.
Gue ngejar-ngejar dia dan dia gak pernah ngerespon ke gue dan dia baik-baik aja.
Kok gak ada gelagat yang jahat atau kayak gimana kok.
Kinar, udah lah, lu percaya aja sama gue.
Gue lebih kenal Tristan daripada lo.
Gue tau dia orangnya kayak gimana.
Dan gue gak mau lo kenapa-kenapa sama dia.
Ya ampun, bagus banget.
Untuk wanita terindah dalam hidupku.
Kinar yang selalu bersinar dalam hatiku.
Cintaku hanya untuk kamu, Kinar.
Jangan pernah berhenti mencintaiku.
Tristan yang selalu mencintai kamu.
Ini yang harus gue percaya tuh Tristan apa Boy?
Kalau dia emang niat jahat sama gue.
Dari awal gue deket sama dia, gue jalan sama dia.
Dia udah pasti macem macem sama gue atau enggak.
Punya niat jahat atau ngerjain gue.
Mudah-mudahan apa yang Boy omongin tuh gak terjadi ya.
Aduh, Alex pasti marah banget nih teleponnya gue reject.
Nadine sampai kapan sih ini ada di sini?
Gue sih happy banget Nadine ada di sini.
Kok gelisah gitu? Sakit ya?
Iya nih, Din, bahu gue agak sedikit sakit.
Kayaknya gue harus istirahat deh.
Oh yaudah kalau gitu gue tungguin.
Gak usah juga kali nungguin di sini.
Orang tua lu nyariin lagi kemari-mari.
Oh ya, tapi makasih banget ya.
Lo udah perhatiin sama gue.
Ya udah deh kalau gitu gue balik ya.
Dapat mangkok gratis dari gue.
Yaudah, lo hati-hati di jalan ya.
Gak apa-apa lah, Will.
Lagian kan lo lagi sakit juga.
Lo juga hati-hati ya di rumah.
Lu beraninya matiin telepon dari gue.
Soalnya tadi pas gue telepon.
Di sini tuh ada Nadine.
jadi gak mungkin kalau gue angkat telepon lo
Bisa-bisa ketahuan dong kalau gue ada di.

Gak begitu caranya.
Banyak cara lain.
Sorry-sorrynya sudah cukup.
Sekarang kita kembali ke urusan kita.

Soalnya gue sama anak-anak mau habisin dia.
Gawat nih.
Kasian juga kalau Dado dihabisin sama mereka.
Dia kan termasuk yang paling dekat sama gue.
Lex, kalau gue boleh kasih saran, Lex.
Mendingan yang lain aja, Dex.
Jangan dado lah, Rex.
Lu siapa beraninya ngatur gue?
Lu turutin aja apa yang gue bilang.

atau jangan sampai gue yang habisin lo
Oke?
Gue akan telepon Dado, terus minta tolong datang ke rumah gue.
Di arah menuju ke rumah gue, Lex.
Nggak seharusnya lu mancing emosi gue.
Wah, selamat ya, semua udah lulus nih ya.
Tante mau nanya, emang ada yang hampir nggak lulus nggak nih?
Nggak cocok itu tau.
Emangnya tadi Macan gak ketemu sama Boy di depan ya?
Ah, emangnya Boy nungguin mama di depan?
Kasian banget sih boy.
Bisa kepanasan sih boy di depan.
Coba aku telepon dulu kali ya. Aku
Aku teleponin dulu deh ya.
Ya, mendingan kamu telepon aja.
Gimana ya dia?
Papinya Reva udah nyampe lagi.
Aduh, mama jadi datang.
Ini mama kamu udah nyampe sini.
Mama aku udah nyampe.
Aduh, berarti aku kecolongan dong.
Tadi barusan aku ketemu sama papi kamu.
Dan papi kamu kayaknya bentar lagi mau masuk deh.
Mendingan kamu keluar.
Kamu tahan papi kamu.
Sebelum ketemu sama papi kamu.
Yaudah, yaudah. Oke, ditunggu ya.
Katanya si boynya nanti mau ke sini.
Jadi Macan duduk-duduk santai dulu aja.
Reva mau ke depan bentar.
Mau nungguin papi.
Siapa tahu tiba-tiba papi datang.
Gak tau mejanya mau duduk di mana kan.
Papinya Reva juga mau datang ke sini.
Akhirnya macan bisa ketemu juga sama papinya Reva.
Kayaknya ada yang.
Kenapa ya Reva kok kelihatannya
Reva tuh kayaknya grogi.
Akhirnya mau ketemu sama.
Tante tuh seneng tau.
Papinya Reva tuh udah bisa terima Boy deket lagi.
Iya, Tante bener.
Kita juga seneng.
Iya, kita malah sedih banget kalau sana.
Reva sama Boy gak bisa deket-deketan.
Milik tante tuh. Cocok itu.
Iya, duluan aja.
Bener nih? Ya udah.
Om duluan ya.